Kita mulai informasi pertama, pasca pengesahan Undang-Undang Penyelenggaraan Pemilu.
Peta koalisi menjelang Pilpres 2019 kini mulai terbaca.
Enam partai koalisi pemerintah dipastikan mengusung kembali Joko Widodo sebagai calon presiden.
Sementara empat partai lainnya diprediksi merapat ke Prabowo Subianto.
Sidang paripurna pengambilan keputusan RUU Pemilu menghasilkan dua kubu koalisi baru.
Keenamnya diprediksi akan kembali mengusung Joko Widodo pada Pilpres 2024.
Tiga di antaranya Golkar, Nasdem, dan P3 bahkan telah mendeklarasikan dukungan untuk Jokowi pada forum Rapimnas Partai.
Kesamaan pilihan politik ini diprediksi mengarah ke koalisi baru jelang Pilpres 2019.
Kemungkinan itu saya kira mungkin saja bahwa sebagai sebuah kemungkinan dalam koalisi pencalonan presiden 2019 itu 6.
Artinya sebagai sebuah kemungkinan itu bisa.
Saja itu terjadi, tetapi paling tidak di dalam koalisi empat partai yang kemarin kita bersama-sama work out dalam pembahasan undang-undang pemilu.
Terus terang pembicaraan itu belum secara eksak atau secara nyata mengarah seperti yang diduga banyak kalangan.
Meskipun demikian, pembicaraan itu sudah.
Mulai pada upaya-upaya yang ya memang mengarah ke sana.
Gerindra merasa tidak punya musuh dengan partai politik mana pun.
Gerindra tidak ada handicap untuk berhubungan dengan siapa pun.
Sehingga Gerindra terus terang dalam komunikasi politik merasa memiliki kebebasan dengan siapa pun.
Sementara PAN mengisyaratkan masih terlalu dini menakar arah koalisi jelang Pilpres 2019.
PAN juga belum memastikan akan bergabung dengan gerbong koalisi tertentu.
Saya pikir itu terlalu dini. Ya.
Apalagi kita sangat paham politik ini seperti cuaca, kelihatannya mendung tapi nggak hujan, kelihatannya panas tapi ternyata hujan.
Dan ini hitungannya masih 2 tahun gitu.
Pemerintah ini juga akan mencalonkan kandidat yang sama gitu.
Dan banyak saya kira unsur-unsur yang akan membuat politik ini dinamis di 2 tahun mendatang ini.
PDIP sebagai motor penggerak koalisi pemerintahan Jokowi JK menilai partai koalisi sangat kompak.
Namun evaluasi terus dilakukan.
Menjelang pemilu dan pilpres guna menguji komitmen anggota koalisi.
Dalam suatu kelompok partai-partai pendukung pemerintahan ini memang kita lihat di dalam perjalanan setelah pemerintahan Pak Jokowi dan Pak JK ini memang praktis sering berubah.
Tapi ini kan sudah menunjukkan tren yang baik gitu.
Dengan misalnya kemarin di dalam kasus RUU Pemilu.
Ya, kita lihat bahwa kerjasama ini makin solid antar partai-partai.
Pendukung pemerintah.
Oleh karena itu kita lihat ya ini mudah-mudahan ini bisa berjalan solid sampai dengan 2019 gitu.
Kalau ada yang tidak setuju ya itu hak mereka gitu.
Tapi dalam proses ini ya kelihatan partai mana yang komitmen dan konsisten, perubahan-perubahan itu sangat cepat terjadi.
Tapi ini sudah menunjukkan tren yang baik di dalam proses menuju pada suatu kerjasama yang lebih permanen gitu.
Peta koalisi akan terlihat pada September 2018.
Tahapan pemilihan presiden 2019 akan dimulai dengan pengumuman calon presiden dan partai koalisi pengusungnya.
Rifana Pratiwi, Jakarta.